Tadi saudara mengatakan kenal dengan terdakwa ini.
Kenal dengan sendirinya atau diperkenalkan orang?
Kenal sendirinya karena masuk Garnita.
Karena bergabung di Garnita.
Saudara sebelumnya, sebelum kenal dengan pak terdakwa ini.
Saudara sudah kenal sama anaknya?
Baik, Ibu Tita adalah ketua Garnita.
Di situlah saudara awalnya kenalan dengan keluarga sel di situ ya.
Melalui anaknya dan cucunya di situ.
Gimana ceritanya sampai saudara bisa kenal dengan terdakwa?
Kenalnya itu karena bergabung di organisasi tersebut.
Lalu karena sering ada acara di rumah jabatan orang tua.
Undangan Ibu Tita atau undangan Pak Menteri?
Bukan dalam rangka saudara nyanyi di situ?
Jadi undangan biasa bukan undangan profesional.
Kalau di berita acara ini kalau tidak salah saya baca ya.
Saudara itu dikenalkan oleh.
Terdakwa Muhammad Hatta ke menteri ini.
Maksudnya di saat waktu awal awal masuk garnita itu baru kenal.
Tapi kenal sebagai orang tua saja gitu dan menteri.
Kalau ada komunikasi itu setelah nomor saya diminta oleh.
Kan tidak mungkin Tita memperkenalkan saudara dengan bapaknya.
Jadi akhirnya saudara diperkenalkan oleh Pak Muhammad Hatta.
Kenapa Pak Hatta itu kok berani memperkenalkan saudara dengan Pak Menteri?
Karena saudara sudah kenal sebelumnya dengan Pak Muhammad Hatta?
Siapa yang menawarkan saudara untuk kenalan dengan ini?
Apakah saudara sendiri yang mau berkenalan dengan Pak Menteri atau kemauannya Pak Hatta?
Jadi saat itu nomor saya diminta.
Muhammad Hatta minta nomor saudara.
Nanti ditanyakan ke Hatta kenapa dia berikan nomor saudara ke Pak Menteri, ya kan?
Tahu enggak saudara bahwa nomor saudara kemudian dikasih?
Akhirnya tahu karena saya terima WA setelah itu.
Setelah saudara menyerahkan WA saudara ke.
Nomor yang sudah ada di HP saudara atau nomor baru?
Saat itu nomor baru karena emang belum.
Oh, stiker, mau berkenalan.
Ini ada hubungannya dengan sejumlah uang yang saudara, saya bukan mau cerita masalah apa ya, pribadi orang, bukan.
Cuma nama saudara ini disebut karena saudara juga menerima aliran dana.
Nah, sekarang kan saya mau tanya itu gimana ceritanya sampai saudara kok bisa berkenalan.
Susah loh orang berkenalan dengan Pak Menteri itu.
Tidak sembarang orang. Iya, Yang Mulia. Saja aja tidak berani mau berkenalan dengan beliau.
Ya kan? Kok saudara begitu gampang bisa berkenalan kan? Itu melalui terdakwa Hatta.
Oke lah, singkat cerita ya, saudara dapat WA, setelah dapat WA, hubungan saudara gimana?
Apakah intens melakukan komunikasi atau gimana?
Ya, beberapa kali WA sampai diajak makan.
Yang intinya saudara merespon.
Sebutkan nama di situ kan, tidak mungkin hanya nomor anu kan, nomor telepon kan.
Saudara tulis apa di situ?
Tulisnya Pak Menteri atau apa tertulis?
Setelah saudara kan sudah berkomunikasi.
Maksudnya kalau ada chat itu saudara dapat, oh ini chatnya dari Pak Menteri, kan begitu?
Saya hanya cari ini aja kalau saudara jujur apa enggak.
Kan hubungan pribadi saudara ya.
Setelah berkomunikasi selanjutnya apakah saudara pernah enggak diminta di salah satu acara di kementerian untuk show atau nyanyi?
Ada acaranya Pak Ali Jamil.
Ada acaranya Pak Ali Jamil saat itu saya juga.
Pak Kasdi pernah mengundang saudara?
Baik, yang tadi kan saudara mengatakan pekerjaan saudara profesional ya.
Kalau saudara diundang untuk acara apa, nikahan atau acara apalah dalam kegiatan-kegiatan itu, dibayar berapa per jam?
Itu nggak per jam, Pak, jadi sekali show memang.
Iya, sekali show saya ratenya emang 30 juta, iya. 30 juta ya, Ratenya 30.
Juta untuk umpama kegiatan itu jam 9 atau jam 12 siang sampai jam berapa itu dapat?
Mau sore, mau 3 jam, 2 jam, yang penting selesai acara saudara dapat itu.
Saudara akhirnya dapat undangan dari Kementerian Pertanian.
Itu di kantor kementerian atau di rumah pribadi?
Ada yang di kantor karantina kalau nggak salah itu di Bekasi.
Situ saudara nyanyi ya? Tidak pernah ada di rumah pribadi sih, Pak. Oke.
Ada yang 20, ada yang 30, ada yang, tapi kebanyakan 20 sih karena.
Tapi kalau lihat di dakwaan berapa itu, Bu? Itu 50, pernah enggak saudara dibayar 50 sampai 100 juta?
Tidak pernah, Yang Mulia, sama sekali tidak pernah.
Jadi sewaktu saudara apa?
Di kementerian atas undangan kementerian, saudara diberi upah ya, maaf.
Seingat saya ada 4 atau 5 kali yang mulia.
Lima kali. Itu selalu yang mengundang saudara Pak Kasdi dengan Pak Anu atau gimana? Yang mengundang saudara untuk nyanyi itu? Selalu Pak Kasdi?
Enggak selalu Pak Kasdi, ada Pak Kasdi, ada Pak Ali Jamil.
Pemberitahuan saudara langsung melalui WA atau?
Baik, selain saudara ditawari.
Salah satunya nyanyi ya dari Kementerian Pertanian. Apakah saudara pernah tidak ditawari untuk menjadi staf ahli atau staf khusus?
Tidak, kalau honorer tidak ditawarkan tetapi saya yang meminta.
Saudara yang meminta untuk menjadi tenaga honorer di?
Kementerian Pertanian. Itu saudara sampaikan ke siapa itu?
Awalnya saya sampaikan ke.
Cucunya Pak Syahrul, ke bibi.
Bibi, saudara sampaikan ke Bibi bahwa saudara mau pingin jadi tenaga honorer di kementerian.
Terus bibi bilang yaudah sampaikan ke ibu.
Baik, kemudian saudara sampaikan ke Ibu Tita bahwa apakah direspon oleh Ibu Tita?
Direspon katanya masukin aja CV nya gitu, daftar aja.
Saudara menyerahkan CV nya ke siapa?
Setelah pemanggilan, setelah ngomong itu gak lama dari situ ada panggilan, saya lupa namanya siapa Pak, ibu siapa gitu disuruh.
Awalnya di Kementerian Pertanian saudara menghadap siapa?
Apakah saudara dites wawancara?
Ada sempat, tapi bukan yang formal banget, Pak. Jadi datang ke kantor Kementerian Pertanian.
Terus ketemu dengan ibu siapa, dibawa ke ruangan bagian mana, masukin CV dan juga wawancara sebentar.
Habis itu minggu depannya saya masuk.
Apakah saudara waktu dipanggil ke ini WA ke Muhammad Hatta enggak?
Kenapa yang mulia, maaf?
Muhammad Hatta, saudara beritahu enggak ke terdakwa Muhammad Hatta bahwa saudara akan ke kementerian untuk menjadi honor?
Apakah saudara memberikan ke Tidak juga. Pak Menteri? Tidak juga. Bahwa saya ingin menjadi honorer di kementerian?
Langsung ke Bu Tita sih, Pak.
Ibu Tita ya, baik. Kemudian singkat cerita saudara diterima sebagai honor.
Di bawahnya Pak Ali Jamil saya jadi sekretarisnya saat itu, di bagian sekretariat.
Di sekretaris apa namanya? Bukan di bagian umum?
Di bagian mana, protokoler atau di staf mana saudara? Staf umum?
Umum, baik. Dapat SK resmi enggak?
Ada SK-nya? Siapa yang bertanda tangan di SK situ?
Mohon maaf yang mulia, saya gak merhatiin sih.
Saudara perhatikan, saudara kan kerja di situ harus ada dasar.
Saudara menerima gaji, dikasih gaji berapa per bulan?
Nah, izin menjelaskan yang mulia.
Jadi singkat cerita saat masuk kerja itu baru masuk 2 hari.
Terus saya izin karena ada show di Makassar, ada dapat tawaran nyanyi di situ.
Setelah saat itu jeda sehari, besokannya saya ditelepon sama Bu Tita.
Untuk nggak usah masuk kerja lagi.
Bentar, bentar, bentar. Ini hubungannya dengan nano ya, baik.
Sudah tadi kan sudah diterima, intinya sudah diterima.
Sudah diterima dengan gaji berapa?
Juta berapa coba? Saudara yang terima gaji loh, masa lupa.
4 juta berapa? Jujur?
4.300.000 yang mulia.
300.
Iya, karena terlalu kecil sampai lupa.
Nah, ini saya baru mau menjelaskan, Yang Mulia. Jadi sebenarnya setelah dilarang kerja itu, seminggu setelah itu saya ikut.
2021 atau 2021 ya?
Maret 2021 saudara sudah menerima gaji?
Ya, gaji itu saudara melalui transfer atau gimana? Ditransfer ke rekening saudara?
Ada rekening dari Kementannya yang mulia.
Ada rekening dari Kementannya.
Kan masuk ke rekening saudara atas nama saudara kan?
Atas nama saudara kan? Masuk sejak bulan Maret 2021 sampai kapan saudara menerima gaji itu terus?
Enggak ada sih karena enggak pernah masuk.
Iya, karena saudara sudah menerima gaji ya.
Kewajiban saudara kan untuk datang tiap hari.
Karena saudara sudah berani untuk menawarkan diri untuk bekerja dan sudah disetujui, ditindaklanjuti, kemudian mendapat upah.
Kewajiban saudara untuk hadir. Apakah saudara masuk?
Awal sudah masuk selama dua kali, kemudian saudara di telpon?
Nggak usah masuk kerja lagi katanya gitu.
Waktu saudara dimintai oleh Bu Tita jangan masuk kerja lagi.
Pak, saya sudah mau mengundurkan diri sebagai honor.
Karena ini uang negara yang masuk ke rekening saudara itu uang negara, bukan uangnya siapa?
Jadi saat itu saya pikir setelah Ibu Tita melarang saya masuk.
Yang di mana secara beliau adalah anak dari Pak Menteri.
Jadi saya takut saat itu sebenarnya jujur.
Lantas saya pikir oh mungkin ada kalau dilarang masuk berarti secara administrasi dan keuangan kayaknya udah putus.
Dan saya juga tidak memerhatikan ada gaji yang masuk sama sekali.
Karena di situ saya jeda 5 bulan masuk karantina.
Kenapa? Kan awalnya Ibu Tita yang merekomendasi saudara untuk kerja.
Kenapa setelah saudara ternyata diterima itu, kok yang menyuruh saudara berhenti malah Ibu Tita, kan aneh.
Apakah setelah saudara, ya.
Menjadi diterima ya di Kementerian Pertanian.
Apakah saudara, hubungan saudara dengan menteri dekat atau merenggang?
Baru berkomunikasi lagi setelah nggak kerja lagi gitu.
Iya, jangan sampai Ibu Tita tahu.
Dia dengar saudara ada kedekatan saudara dengan Pak Menteri bapaknya.
Sehingga itu dia bilang stop saudara, tidak perlu masuk lagi.
Saat itu kayaknya karena protokol deh, Pak.
Jadi protokol kementerian tuh dipikirnya saya pakai protokol kementerian dengan sengaja gitu.
Padahal yang menyediakan itu tuh orang dari staf Kementan juga.
Diberi alasan apa sama Ibu Tita sehingga Ibu Tita melarang saudara untuk masuk lagi?
Saudara bilang enggak, Ibu Tita tidak bisa karena saya sudah menerima.
Jangan, saudara kan sudah menerima gaji loh, harus tanggung jawab.
Belum menerima saat itu yang mulia karena baru 2 hari.
Tapi kan di fakta persidangan penuntut umum ini kurang lebih menerima gaji berapa?
Ini kalau dirupiahkan 45 juta rupiah loh.
Kalau ditotalkan yang saudara terima? Iya.
Saudara hanya benar ya, hanya dua kali.
Karena bukan hak saudara untuk menerima itu.
Saudara tidak kerja kok, gaji saudara jalan terus.
Kan biasanya ada pengawasan dari bidang saudara.
Pak Sekjen, tahu enggak ini honor di anu kan?
Pertanyaan saya, saudara tahu enggak ini menjadi honor?
Yang penting saudara tahu ini jadi honor ya?
Nanti akan ada pertanyaan lagi untuk saudara nanti selanjutnya ya.
Jadi sekjen tahu ya saudara menjadi honor di situ?
Dan sampai hari ini belum dikembalikan itu.
Sementara proses sudah ada pengembalian sih Pak.
Tapi untuk belum semuanya.
Selain uang 45 juta ya.
Apakah ada lagi yang saudara terima dari fasilitas dari kementerian?
Kalau fasilitas tidak ada sih Pak.
Cuman saya pernah minta tolong langsung ke Pak Menteri.
Apa yang saudara minta tolong ke Pak Menteri?
Untuk bayaran cicilan apartemen sih, Pak.
Apakah saudara tahu membayar cicilan apartemen itu dari uang pribadi menteri atau uang kementerian?
Setahu saya uang pribadi, Pak, karena ngasihnya langsung.
Yang menjadi masalah itu uang negara.
Kalau uang pribadi yang diserahkan saudara untuk membantu saudara.
Membayar apartemen itu bukan urusan saya itu.
Bukan masuk di urusan KPK juga ya.
Tapi kalau terbukti ternyata itu adalah uang negara.
Jadi yang serahkan saudara langsung?
Yang diserahkan oleh Pak Muhammad Hatta ada enggak?
Oh, Muhammad Hatta itu orang belakang tuh.
Pernah tidak saudara diberi uang oleh Muhammad Hatta?
Iya, uang pernah, uang nyanyi pernah.
Saat itu bayaran nyanyi waktu di.
Bayar nyanyi, berapa 20 juta tuh? 20. 20.
Apakah uang pribadi atau uang kementerian?
Uang pribadi, Pak, karena itu atas nama Pak Hatta langsung.
Ada tas balen juga, Pak.
Pernah diberikan barang saudara oleh Atta?
Ini pemberian dari siapa atau pribadi dia?
Pemberian dari Pak sel melalui Hatta.
Pemberian dari Pak SL melalui Hatta.
Oh gitu. Harganya berapa saudara tahu?
Saat itu enggak tahu. Gitu ya.
Sumber uang dari mana, tahu enggak saudara?
Apakah itu uang pribadinya Pak Hatta juga saudara tidak tahu ya?
Penting saudara terima barang yang diberikan oleh Atta katanya dari Pak SYL gitu.
Kalau nggak salah nominalnya 20 atau 25 lupa deh, Pak.
Iya, ada 20 terus 4,5 juta gitu.
Karena ada mutasinya soalnya.
Pak Kasdi Subagiono, Sekjen waktu itu ya.
Memberikan uang ke saudara itu saudara yang minta atau memang bapak yang memberikan ikhlas ke saudara?
Oke, apa? Kenapa kok bisa diserahkan uang begitu besar ke saudara?
Tiba tiba aja dikirimin bukti transferan gitu, terus saya makasih, makasih Pak Kasdi.
Katanya makasih sama bapak gitu, oh iya makasih pak gitu.
Saya nggak tanya-tanya langsung lebih lanjut sih, Pak, soalnya.
Apakah pribadinya Pak Kasdi?
Kayaknya pribadi, Pak, soalnya itu atas nama Pak Kasdi gitu.
Benar itu saudara pernah memberikan?
Tapi mohon maaf aku jelasin, tapi Pak Kasti bilang itu arahan dari Pak Syahrul gitu.
Itu rekeningnya transfer dari kasih.
Dari Panji, ini Panjinya, ada di sini.
Pernah tidak saudara menerima uang juga dari Panji?
Atau tiba-tiba datang dan menyerahkan uang ke saudara?
Enggak minta sih, Pak, cuman mungkin karena.
Tidak mungkin saudara tidak minta dikasih.
Benar saudara Panji, pernah saudara memberikan sejumlah uang kepada Nayunda?
Terus di 10 di Makassar juga ngasih.
10, pernah 10 ya.
Di atas 10 di Makassar. Pernah 20.
Itu ditransfer atau langsung?
Oke, saudara datang langsung ke saksi.
Ini atau pada saat ada acara?
Beliau nyanyi. Oh, pas dia Makassar.
Dinyanyi di mana? Di acara apa?
Di mana lagi saudara kasih, dalam momen apa?
Gimana cara menyampaikan ke saudara?
Cash yang di Makassar. Makassar. Setelah nyanyi ya?
Kalau yang lainnya ditransfer? Transfer.
Rekening, ada rekening saya juga.
Tapi saya izin biasa kalau enggak ke Pak Kasdi.
Kalau saudara memberikan uang ke Nayunda.
Akhirnya mintanya ke siapa, saudara?
Mintanya ke kepala biro.
Apa yang sudah disampaikan ke Pak Musafak sampai
Ada arahan Bapak Menteri untuk kasih.
Beritahu enggak kamu saksi bahwa saya akan memberi.
Oh, tidak berikan, hanya Pak Menteri butuh uang 10 juta.
Saudara tidak sebutkan ditransfer ke siapa ya?
Itu dikasih apa? Cash ke saudara?
Ditransfer dari Karina kalau nggak salah.
Karina yang akhirnya Karina yang transfer.
Setiap kali perintah dari sel untuk transfer ke Yehuda.
Pak Kepala Biro atau ke Pak Kasdi jarang.
Pak Kasdi, saya melaporkan aja ke Pak Kasdi.
Oh iya, melapor Pak Kasi yang kepala biro, kepala biro yang menyelesaikan gitu.
Saudara minta atau gimana sampai kok bisa dikirim?
Ada yang nyanyi sama memang.
Minta itu cuma yang apartemen itu aja.
Kalau yang diberikan oleh 10 juta itu, ya menurut keterangan Panji yang ditransfer, saudara tahu enggak?
Uang THR kalau nggak salah yang mulia. Oh, THR.
Sampai THR itu hanya sekali THR.
Jujur saudara, ini dalam BAP kalau saya bacakan kan enak.
Saudara sendiri yang ngomong.
Iya, saudara menerima uang lah dari kementerian.
Ada beberapa kali karena nyanyi.
Sama dari Bu Tita juga ada, dari Bibi juga ada. Kalau saudara pernah enggak?
Dibelikan kalung emas? Oh iya, pernah. Siapa yang kasih? Itu jadi sekalian yang mulia, jadi di tas.
Itu ada di paper bag itu ada kalungnya juga gitu. Oh, kalung emas yang diserahkan oleh Muhammad Hatta.
Iya. Ke saudara itu di dalam itu sudah ada kalung. Iya. Begitu. Iya. Saudara tahu enggak sebagian uang yang
Diserahkan ke saudara itu adalah uang dari kementerian, ya, Kementerian Pertanian, tahu atau
Tidak? Tidak tahu yang mulia. Tidak tahu saudara ya. Kalau saudara profesional nyanyi dibayar 20 juta itu wajar.
Tidak perlu saudara kembalikan itu. Karena itu profesional, saudara jasa nyanyi kan. Tapi di luar.
Itu, ya, di luar itu.
Harus kembalikan. Iya, yang mulia. Ya, supaya saudara tidak terseret dengan kasus ini. Iya, yang mulia. Ya, apalagi yang gaji tadi itu.
Gaji tadi harus diingat 45 juta itu saudara tidak berhak untuk menerima itu, harus kembalikan. Iya, Yang mulia. Kalau tidak.
Saudara, saudara akan susah sendiri nanti. Ya, saudara harus pertanggungjawabkan itu.
Cukup, ada tambahan silakan.
Kepada saksi Habibah ya.
Di sini terkait dengan PT Nagatana Pilar Abadi. Siap, Yang.
Saudara itu di PT tersebut itu sebagai apa?
Saya menjelaskan awalnya sih, izin yang mulia, ketika saya menjadi asisten pribadi Bu Tita.
Di saat yang bersamaan pula karena kan aktivitas dengan Bu Tita saya tidak banyak.